Realisasi lifting atau produksi minyak siap jual pada September 2016 melebihi target anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan.
Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Minyak dan Gas Bumi mencatat lifting minyak pada September mencapai 820.400 barel per hari.
Capaian ini tak hanya melampaui target di APBN perubahan, lifting ini juga lebih tinggi dari realisasi bulan sebelumnya.
Dan melampaui rata-rata lifting minyak selama semester pertama 2016 sebesar 817.900 barel per hari.
Sementara itu, produksi minyak dan kondensat bulan lalu mencapai 837.590 barel per hari.